Pemprov DKI Jakarta menetapkan aturan masuk pegawai negeri sipil lebih awal saat bulan puasa Ramadan.
Para PNS kini harus datang lebih awal, yakni pukul 7 pagi.
Perubahan jam kerja ini mendapatkan beragam komentar dari PNS.
Ada yang menilai diuntungkan dengan pengurangan jam kerja ini.
Namun ada juga yang menyatakan pengurangan kerja ini sebagai bentuk pemborosan waktu.
Jadi siang juga kalau pulang kan juga yang lain belum pada pulang.
Jadi kalau kita pulang di jalanan juga belum macet.
Nggak ada masalah, kita biasa datang pagi.
Kalau bisa setelah Ramadan juga begini lebih enak.
Ya, sekali lagi itu sangat tergantung kepada yang bersangkutan ya.
Kalau memang sudah terbiasa disiplin ya nggak masalah.
Mau pagi, mau jam berapa.
Udah siap.
Kalau dengan jam pulangnya gimana? Jam pulangnya ya.
Apa namanya, karena pas jam 2 gitu kan.
Sebenarnya masih produktif gitu ya.
Sayang sekali, tapi ya kembali kita akan memaksimalkan mungkin.
Untuk memanfaatkan waktu yang efisien ini.